Kita ke kasus suap pengurusan izin proyek Meikarta.
Kepala Bidang Tata Ruang Dinas PUPR Kabupaten Bekasi, Neneng Rahmi, menyerahkan diri.
Setelah diumumkan sebagai tersangka kasus dugaan suap perizinan proyek Meikarta.
Menurut Kabiro Humas KPK Febri Diansyah kepada Detikcom,
Neneng menyerahkan diri dan mendatangi KPK sekitar pukul 4 dini hari tadi.
Neneng Rahmi langsung diperiksa penyidik KPK.
Dalam kasus dugaan suap perizinan proyek Meikarta,
KPK telah menetapkan 9 orang sebagai tersangka.
Para tersangka ini berasal dari pihak pengembang proyek Meikarta dan jajaran Pemkab Bekasi.
Komisi Pemberantasan Korupsi resmi menetapkan Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin.
Sebagai tersangka kasus dugaan suap perizinan proyek pembangunan Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Neneng ditetapkan sebagai tersangka bersama 8 orang lainnya.
Neneng tiba di kantor KPK.
Pada Senin malam sekitar pukul 23.30 waktu Indonesia Barat untuk menjalani pemeriksaan.
KPK juga tengah menetapkan Direktur Operasional Lipo Group Billy Sindoro sebagai tersangka pemberi suap.
Hingga saat ini KPK telah menangkap 10 orang dari operasi tangkap tangan yang dilakukan di Jakarta dan Surabaya.
Neneng diduga dijanjikan menerima uang sebesar 13 miliar rupiah oleh pengembang Lippo Group.
Namun pemberian suap baru terrealisasi sebesar 7 miliar rupiah.
Yang diberikan melalui sejumlah pejabat pemerintah Kabupaten Bekasi.
KPK telah menyita sejumlah barang bukti berupa uang sebesar 90 ribu dolar Singapura.
Uang sebesar 513 juta rupiah serta dua unit mobil.
Kemudian berturut-turut hingga pukul 3 dini hari pagi tadi.
Mengamankan 6 orang lainnya di kediaman masing-masing di Bekasi.
Yaitu SMN, DT, AB, D, K, dan S.
Setelah itu semuanya langsung dibawa di gedung KPK dan menjalani pemeriksaan.
Dari lokasi tim mengamankan uang berupa 90.000 dolar Singapura.
Uang dalam pecahan 100.000 berjumlah total 500.

Tim juga mengamankan 2 unit mobil.
Konstruksi perkaranya diduga Bupati Bekasi dan kawan-kawan menerima hadiah atau janji.
Dari pengusaha terkait pengurusan perizinan proyek pembangunan Meikarta di Kabupaten Bekasi.
Diduga pemberian terkait dengan izin-izin yang sedang diurus oleh pemilik proyek seluas 774 hektar.
Pemberian dalam perkara ini diduga sebagai bagian dari.
Komitmen fee fase proyek pertama dan bukan pemberian yang pertama dari total komitmen 13 miliar.
KPK menetapkan Bupati Bekasi Neneng Hasanah Yasin terlibat dalam kasus suap perizinan proyek pembangunan OTT Meikarta.
Selain Neneng, sebelumnya KPK telah menangkap 6 orang pejabat Pemkab Bekasi dan sejumlah orang dari Lippo Group.
Dan berikut ini adalah orang-orang yang telah ditetapkan sebagai tersangka yang kami lansir dari laman detik.com.
Petugas KPK menangkap empat pelaku pemberi suap proyek izin Meikarta, yaitu
Billy Sindoro, Direktur Operasional Lippo Group, Taryadi, konsultan Lippo Group, Fitra Jaya Purnama sebagai konsultan Lippo Group.
Dan Henry Jasmen sebagai pegawai Lipo Group.
Dan selain pelaku dari Lippo Group, petugas KPK juga menangkap pejabat pemerintah Kota Bekasi penerima suap, di antaranya adalah
Neneng Hasanah Yasin, Bupati Bekasi.
Kemudian Jamaludin sebagai Kepala Dinas PUPR Kabupaten Bekasi.
Sahat MBJ Najor sebagai Kepala Dinas Pemadam Kebakaran Pemkab Bekasi.
Dewi Tisnawati, Kepala Dinas DPMPTSP Kabupaten Bekasi.
Dan Neneng Rahmi, Kepala Bidang Tata Ruang Dinas PUPR.
Kelimanya diduga menerima realisasi pemberian hingga saat ini sekitar 7 miliar rupiah.

Kasus suap izin pembangunan proyek Meikarta telah menyeret 9.
Nama tersangka pejabat dari Pemkab Bekasi dan juga pejabat Lipo Group.
KPK sendiri telah menyelidiki dugaan suap proyek Meikarta sejak 2017 silam.
Wakil Ketua KPK Laude M. Syarif mengatakan penangkapan dilakukan di dua tempat berbeda.
Dan berikut ini adalah lini masa kronologi penangkapan kasus Meikarta.
Minggu 14 Oktober 2018 pukul 10.58 waktu Indonesia Barat.
KPK mengindikasikan adanya penyerahan.
Uang dari konsultan Lipo Group bernama Taryudi kepada NR.
Keduanya berpisah dengan mobil masing-masing usai serah terima uang.
Pukul 11.05, petugas KPK menangkap Taryudi di perumahan klaster Bahama, Cikarang usai penyerahan uang.
Tim KPK menemukan 90 ribu dolar Singapura dan 23 juta rupiah di dalam mobil Taryudi.
Di waktu yang hampir bersamaan, tim KPK juga menangkap konsultan Lippo Group bernama Fitra Jaya Purnama di Surabaya.
Fitra langsung diterbangkan usai ditangkap untuk proses pemeriksaan.
Pukul 13, KPK menangkap Kepala Dinas PUPR Pemerintah Kabupaten Bekasi Jamaludin di sebuah gedung pertemuan di Bekasi.
Pukul 15.49, tim KPK menangkap pegawai Lipo Group Henry Jasman di Bekasi.
Senin 15 Oktober 2018 hingga pukul 3 dini hari, tim KPK menangkap 6 orang pejabat pemerintah Kabupaten Bekasi lainnya di kediaman masing-masing di daerah Bekasi.
Mereka adalah Kepala Dinas Pemadam Kebakaran Pemkab Bekasi, Sahat MBJ Nahor.
Kepala Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Perizinan Terpadu Kabupaten Bekasi, Dewi Tisnawati.
Kepala Bidang Dinas Pemadam Kebakaran Kabupaten Bekasi, Asep Bukhori.
Mantan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi, Daryanto.
Dan Kepala Bidang Penertiban dan Bangunan Dinas DPM TSP Sukmawati.
Bupati Neneng Hasanah Yasin adalah pejabat terakhir yang diciduk KPK.
Sementara Kepala Bidang Tata Ruang Dinas PUPR Kabupaten Bekasi, Neneng Rahmi,
Menyerahkan diri Selasa pagi.